Kematian akibat konsumsi ikan buntal sebenarnya sudah sering terjadi.
Namun petaka akibat konsumsi ikan beracun ini masih saja berulang.
Ya, hal ini seperti kita katakan tadi terutama karena kurangnya pengetahuan atau informasi.
Yang didapat oleh masyarakat mengenai senyawa yang sangat beracun dalam ikan buntal.
Yang tadi sudah disebut oleh Vito, tetrodotoxin.
Pesta ikan di libur akhir pekan lalu berujung maut.
Empat pelajar SMP tewas setelah memakan ikan yang belakangan diketahui sebagai ikan buntal.
Tujuh peserta pesta makan ikan sempat kritis dan harus dirawat intensif.
Ceritanya kan waktu itu anak-anak ini memancing, menemukan ikan yang dibuang oleh nelayan.
Terus dibawa pulang, dimasak di rumahnya.
Itu jenis ikan apa nih?
Ikan buntal. Korbannya ada 11 yang meninggal.
Petaka bermula saat para korban menemukan ikan seberat 8 kg ketika memancing di pesisir pantai selatan.
Biasanya mancing, kebetulan itu ada ikan yang diamparkan oleh ombak.
Jadi keadaan sudah mati.
Nah, itu ponakan saya itu tidak mengerti, Pak, kalau itu istilahnya mendemi namanya apa, Pak.
Sing penting untuk iwak gede.
Lah niki diberontak bersama-sama, Pak.
Nah, ternyata ulam itu ngandung racun.
Mạng.
Arek kok.
Para korban memang tidak sadar berurusan dengan ikan beracun.
Dengan kamera telepon genggam, mereka bahkan sempat merekam saat mengolah ikan.
Padahal ikan buntal mengandung racun yang sangat mematikan.
Dosen Biologi Institut Teknologi 10 November Surabaya menjelaskan racun ikan buntal lebih berbahaya dari sianida.
Nah, racun ini sangat berbahaya karena dia lebih.